Sudah bangun, Mas?
Mas mau sarapan?
Nggak mandi dulu?
Eh, nggak usah banyak basa-basi.
Minum dulu airnya.
Tante mau tanya.
Tapi kamu harus jawab dengan jujur.
Apa selama ini
Eko memperlakukan kamu dengan baik.
Setelah dia jadi suami kamu?
Tadi di supermarket.
Saya ketemu dengan istrinya Pak Eko.
Bukannya mereka sedang berbulan madu?
Itulah yang membingungkan saya.
Pak Eko pergi berbulan madu.
Tapi bukan dengan istrinya.
Mungkin mereka tidak jadi berangkat.
Mau telepon siapa, San?
Saya jadi penasaran.
Siapa sebenarnya istrinya Pak Eko?
Waktu saya pergi ke pasar swalayan.
Saya lupa menanyakan namanya.
Selamat siang, Bu.
Apakah benar ini rumahnya?
Ini dari mana ya?
Dari bagian administrasi perusahaan tempat di mana Pak Eko bekerja.
Maaf, apakah saya sedang berbicara dengan istrinya Pak Eko?
Oh, bukan, bukan, bukan. Saya tantenya.
Istrinya ada, sedang istirahat. Apa perlu saya panggilkan?
Oh, tidak, tidak usah.
Saya hanya sekedar bertanya siapa nama istrinya Pak Eko.
Nama istrinya Winda Wulandari.
Oh, Winda Wulandari. Sebentar saya catat.
Pak, sebenarnya nama istrinya Pak Eko itu Winda Wulandari.
Bukannya Nia Maharani yang tertulis dalam list di biro perjalanan itu.
Jangan-jangan Pak Eko punya istri dua.
Kamu ingat tidak? Dia marah padamu karena kamu datang ke rumahnya membawa bingkisan.
Kamu jangan ngangkat barang-barang yang berat-berat dulu.
Mas, ini Tante Menu. Dia sudah menemani saya selama 10 hari.
Gak apa-apa kan, Mas?
Nginepnya udah 10 hari, kenapa izinnya baru sekarang?

perlu diras podcast nya
tante muzik juga sudah dulu ke k mucho pr church
Siapa yang suruh tante kamu itu nginap di sini?
Baru ditinggal sendirian saja sudah minta ditemani orang lain.
Pokoknya saya tidak mau ngeliat dia ada di sini.
Suruh dia pulang.
Gak ada tapi-tapian.
Selama saya yang menjadi kepala keluarga di sini.
Kamu harus ikuti aturan saya.
Saya akan kasih tahu dia.
Supaya dia pulang besok, Mas.
Tidak ganti baju dulu?
Percuma aja, Tante.
Mas Eko nggak mau makan.
Tapi kamu harus tetap makan.
Terus kamu udah tanya?
Sama siapa dia pergi ke luar negeri?
Belum sempet, Tante.
Tapi tadi tante denger dia teriak-teriak di atas.
Masalahnya dia marah karena tante ada di sini.
Iya, Tante. Dia marah.
Mas Eko minta kalau tante tidak menginap lagi di sini.
Berani sekali dia itu mengusir tantenya sendiri.
Winda, ini rumah kamu, bukan rumah dia.
Jadi jangan dong kamu ikuti semua kemauan dia itu.
Iya sih, Tante.
Tapi dia sekarang sudah menjadi kepala keluarga di sini, Tante.
Jadi apa pun peraturannya.
Saya harus mengikutinya.
Supaya kamu nggak lagi dimarahin sama suami kamu.
Besok pagi-pagi sekali Tante pergi dari rumah ini.
Harusnya dia yang minta maaf langsung, bukan kamu.
Jaga diri kamu baik-baik ya.
Sudah bangun?
Mas mau sarapan?
Nggak mandi dulu?
Nggak usah banyak basa-basi.
Ganti pakai mentega aja.
Eh, kamu ke mana sekarang?
Mau bikin kopi, Mas.
Kita tanya lagi. Bego amat lo.
Mas, saya tahu Mas tidak mencintai saya.
Tapi tolong, jangan melakukan saya seperti orang yang tidak berarti, Mas.
Kamu memang gak pernah berarti buat saya.
Gara-gara pernikahan ini, rencana saya jadi berantakan semua.
Apa bulan madu dengan perempuan lain itu termasuk salah satunya?
Saya pergi dengan siapa?
Mas berbulan madu dengan Nia Maharani.
Tahu dari mana?
Kau dari mana?
Kamu udah berani-beraninya mau mata-matai saya ya? Hah?
Perempuan kurang ajar.
Dengar baik-baik ya. Sebelum saya menikah dengan kamu,
Saya sudah nikah lebih dulu dengan
Dan sekarang dia sudah hamil.
Jadi wajar kan kalau saya mengajak dia bulan madu?
Kalau Mas sudah menikah dengan dia, kenapa mau dinikahkan dengan aku, Mas?
Ini semua demi ibu kamu, tahu?
Karena ibu kamu sudah menyelesaikan kuliah saya.
mas sudah menyakiti saya
Berarti Mas menyakiti ibuku.
Ibu kamu sudah mati, kan?
Jadi dia sudah tidak bisa lagi mendengar kata-kata ini.
Satu hal lagi.
Orang tua saya belum tahu apa-apa mengenai pernikahan saya dan Nia.
sampai kamu buka mulut